Lini masa hari ini memperingati World Mental Health Day atau Hari Kesehatan Jiwa Sedunia.
Kondisi kesehatan mental seperti depresi, kegelisahan, perubahan suasana hati.
Dan juga stres telah menjadi isu utama dalam zaman yang semakin berkembang.
Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO bahkan mencatatkan ada lebih dari 300 juta orang di seluruh dunia hidup dalam kegelisahan.
Kesehatan jiwa kerap disepelekan, bahkan diabaikan.
Hari ini, 10 Oktober, dunia memperingati World Mental Health Day atau Hari Kesehatan Jiwa Sedunia.
Perayaan atas inisiatif dari Federasi Kesehatan Mental Dunia sejak tahun 1992 itu.
Bertujuan meningkatkan kesadaran akan isu-isu masalah kesehatan jiwa di berbagai belahan dunia.
Sekaligus menggerakkan dukungan akan kesehatan jiwa.
Menurut Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO,
Lebih dari 300 juta orang menderita depresi.
Sementara lebih dari 260 juta orang hidup dengan gangguan kecemasan.
Dan tidak sedikit yang hidup dengan kedua kondisi itu.
Kondisi kesehatan mental seperti depresi, kegelisahan, perubahan suasana hati, dan stres telah menjadi isu umum saat ini.
Apalagi perubahan zaman menjadi serba cepat dan penuh tekanan.
Dilansir dari situs resmi WHO,
Separuh dari gangguan kesehatan jiwa dimulai dari usia 14 tahun.
Banyak kasus yang tidak terdeteksi dan diabaikan.
Alasannya pun beragam.
Sejatinya, kesehatan jiwa tak hanya mengancam orang dewasa, tetapi juga generasi muda.
Jika awalnya gangguan kesehatan jiwa muncul akibat perubahan situasi lingkungan,
Kini ancaman kesehatan jiwa juga bisa timbul akibat teknologi.
Oleh karena itu,
Harapan akan kesadaran kesehatan jiwa benar-benar harus ditingkatkan.
Berbagilah dengan orang-orang terdekat.
Jangan malu meminta saran dan bantuan.
Sebab dalam hal kesehatan mental, pencegahan jauh lebih baik dibanding pengobatan.
Dan tersambung bersama kami melalui sambungan telepon ada Roslina Verauli,
Psikolog anak, remaja, dan keluarga. Ibu Vera, selamat malam.
Selamat
Puspa. Ibu Vera.
Ya, ini rilis WHO cukup mengejutkan tahun ini di websitenya terkait dengan Hari Kesehatan Jiwa Sedunia.
Bahkan separuh dari gangguan kesehatan jiwa ini mulainya 14 tahun, Bu Vera. Kenapa bisa demikian?
Ya betul, sebetulnya kasus-kasus depresi khususnya pada remaja perempuan prevalensinya tinggi loh ya.
Oke, jadi perempuan ya yang di garis bawah.
Remaja perempuan depresi. Bukan berarti remaja laki-laki tidak mengalami depresi loh ya.
Namun prevalensinya, jumlahnya remaja perempuan yang mengalami depresi lebih tinggi daripada jumlah remaja laki-laki yang mengalami depresi.
Dominasi masalahnya apa, Bu Vera?
Nah, kita mesti memahami dulu gangguan depresi itu gangguan apa ya?
Gangguan depresi kan gangguan yang core-nya adalah emotional problem.
Nah, masalah emosional ya memang sangat rentan untuk dialami perempuan.
Karena ketika perempuan memiliki masalah, mereka cenderung melakukan internalisasi.
Jadi melihat masalahnya dari dalam dirinya sendiri.
Dibawa ke dalam, kemudian menyerang dirinya sendiri.
Ingat, depresi itu adalah ketika ada dalam situasi si individu menyalahkan diri, bahkan menyerang dirinya sendiri sebetulnya.
Makanya nanti tujuan terakhirnya adalah dalam bentuk bunuh diri gitu.
Oke, Bu Vera, tapi bagaimana untuk kita perempuan khususnya mungkin.

Tahu seberapa sehat jiwa kita dan juga orang-orang sekitar kita.
Kalau perempuan kan biasanya suka cerita ya, Bu.
Tapi kalau kita tidak cerita, gimana cara untuk mengenali awal mula atau gejala awal dari gangguan kesehatan jiwa?
Jadi gangguan kesehatan jiwa tentu sangat related juga dengan profil klinis individu yang bersangkutan.
Beberapa individu memang punya bawaan kepribadian yang mudah cemas, terlalu introvert, bahkan tertutup.
Nah, mereka-mereka yang seperti ini tentu rentan untuk mengalami gangguan-gangguan mental sebetulnya.
Nah, jadi apa yang bisa kita siasati?
Yang pertama adalah ketika kita memang memiliki emosi-emosi negatif.
Kita butuh melakukan regulasi emosi negatif dengan cara yang tepat.
Kebanyakan individu ketika memiliki perasaan-perasaan negatif, memiliki emosi yang negatif, mereka tidak mampu menangani emosi negatif.

Sehingga mekanisme pada saat mengelola emosi negatif justru keliru.
Sehingga mendatangkan lebih banyak masalah ke depannya. Itu yang pertama.
Yang kedua, selain jujur pada perasaan sendiri, jujur dalam mengatasi emosi negatif.
Yang kedua adalah pastikan bahwa isi pikiran kita adalah isi pikiran yang baik tentang diri sendiri.
Lihatlah diri dalam versi yang baik.
Tidak serta merta sedikit sedikit menyalahkan diri, sedikit sedikit mengecilkan diri.
Ingat, diri butuh dihargai dengan cara yang adequate.
Yang ketiga, lakukan kegiatan harian atau aksi-aksi yang memang sehat dengan gaya hidup yang sehat.
Yang mana itu? Tidurlah yang cukup.
Tidur yang cukup tidak hanya bikin kita segar, tapi toleransi atas frustrasi emosional juga lebih baik.
Jadi mens sana in corpore sano ya?
Yang sehat, tidur yang cukup, makan makanan yang sehat.
Ingat, makanan makanan yang kita konsumsi juga memengaruhi fungsi faal kita secara keseluruhan.
Dan yang ketiga olahraga.
Olahraga itu memang apa namanya memudahkan individu untuk punya sehat jiwa dan sehat fisik dan sehat jiwa sebetulnya.
Jadi tiga area tadi, area berpikir, area aksi atau area perilaku dan area apa namanya emosinya dibenahi.
Ketika kita mulai mengalami disfungsi dalam melakukan kegiatan sehari-hari, jangan-jangan kita sedang berproblem.
Segeralah menemui pakar.
Nah, itu kapan kita merasa perlu untuk ke profesional seperti psikolog atau psikiater?
Karena kan mungkin masih awam begitu sepertinya di lingkungan.
Kalau kita konsultasi takutnya dibilang gila atau kenapa napa gitu kan.
Ingat, stres itu sebetulnya sehat.
Namun saat stres berkepanjangan.
sukar untuk ditangani.
Ya, atau punya perasaan-perasaan yang negatif yang sukar untuk dibenahi.
Segeralah berkonsultasi pada pakar agar stres yang minor-minor tadi maupun emosi-emosi negatif yang tadinya sebetulnya minor tidak berkembang menjadi gangguan yang cukup serius di dalam diri.
Mengganggu kemampuan kita berfungsi dalam bekerja, berelasi, berkeluarga gitu ya, dan lain-lain gitu.
Tapi pemerintah Indonesia mengelola ini sudah cukup baik menurut Bu Vera seperti apa?
Kalau kita bandingkan tingkat gangguan depresi misalnya di dunia, Indonesia cukup rendah sih angkanya.
Angkanya rendah karena memang tidak terdata atau memang kita adalah kelompok manusia yang bahagia, itu butuh dijelaskan lebih lanjut.
Harus ada penelitian lebih lanjut ya, Bu Vera.
Bu Vera, pesan singkat, pertanyaan terakhir mungkin bisa memberikan pesan kepada teman-teman kita untuk mewaspadai.
Diri ataupun lingkungan sekitar untuk selalu berperilaku dan juga memiliki jiwa yang sehat seperti apa?
Silakan Bu Vera.
Jangan sampai perubahan-perubahan yang ada di lingkungan, terutama perubahan yang besar terkait teknologi, menjadikan kita sebagai objeknya.
Menjadikan kita tergilas. Justru kita adalah agen perubahannya, terutama saat kita muda.
Oke, baik, terima kasih.
Ini yang cukup di highlight juga ya.
Karena anak 14 tahun di data WHO begitu.
Bahaya dari ketidaksiapan penggunaan teknologi.
Dan kemampuan mengontrol dirinya masih rendah.
Ibu Roslina Verauli, terima kasih banyak telah bergabung bersama kami.
Dan selanjutnya, saya ajak Anda untuk lihat cuitan dari netizen dalam memperingati World Mental Health Day atau Hari Kesehatan Jiwa Sedunia.
Kita buka yang pertama ini dari Monica.
Mencuitkan selamat Hari Kesehatan Dunia atau Hari Kesehatan Mental Dunia.
Selanjutnya dari @girban.
Mencuitkan selamat Hari Kesehatan Mental Dunia.
Menurut gue, apa yang disebut mental yang sehat bukanlah mereka yang sok-sokan bilang biar mentalnya terbina.
Tapi gimana seorang bisa hidup dan juga merdeka atas akal dan pikirannya?
Selanjutnya dari

Mencuitkan selamat Hari Kesehatan Mental Sedunia.
Jangan lupa apresiasi diri sendiri.
Wahai kamu pejuang kesehatan mental.
Dan yang terakhir dari @irmaidr.
Mencuitkan 10 Oktober adalah diperingatinya Hari Kesehatan Mental Dunia.
Masalah kesehatan jiwa ini merupakan suatu masalah serius yang patut mendapatkan perhatian penuh.
WHO memprediksikan pada tahun 2020 mendatang depresi akan menjadi penyakit urutan kedua.
Dalam menimbulkan beban kesehatan.